Bahwa saya akan terus konsentrasi dalam pilpres ini.
Bapak-bapak, Ibu, Bundo Kanduang yang hadir bersama di sini.
Bapak sendiri akan maju Pilgub lagi atau gimana, Pak? Pilgub DKI, Pak? Tidak.
Tidak. Jadi karena itu saya bilang ini pembicaraan tentang pilkada itu upaya menggeser.
Tanpa sadar percakapan pilpresnya mau digeser jadi percakapan pilkada.
Jangan, kita ini masih berada di dalam pembicaraan tentang pilpres dan kita masih terus berusaha.
Jadi saya ingin sampaikan kepada semuanya bahwa saya akan terus konsentrasi.
Bahkan kita nanti akan lihat hasilnya.
Dari hasilnya kita akan tentukan langkah-langkah kita.
Jika diminta sebagai menteri bersedia, Pak?
Pak, sebagai seorang tidak asing dengan Nasdem, Pak.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.